Sejak sepekan terakhir, jagat media sosial di Bali dihebohkan dengan aksi-aksi viral yang dilakukan oleh sejumlah wisatawan asing.
Yang paling heboh adalah munculnya tiga video seronok yang beredar secara beruntun.
Hingga berujung pada rapat besar-besaran yang dibuat oleh Gubernur Bali.
Dengan mengundang seluruh kepala daerah dan instansi terkait untuk membahas kelangsungan pariwisata Bali.
Di tengah riuhnya berita viral bule seronok ini, Kapolda Bali sempat memberikan peringatan kepada masyarakat.
Untuk tidak merekam dan memviralkan video yang berhubungan dengan wisatawan asing.
Setelah dikomentari banyak pihak, Polda Bali pun meluruskan pernyataan tersebut.
Bahwa yang dimaksud oleh Kapolda Bali adalah warga diimbau untuk tidak memviralkan video yang mengandung unsur pornografi di media sosial.
Melainkan melaporkan langsung ke pihak berwajib.
Alasannya agar video tersebut tidak beredar.
Luas di masyarakat dan dikonsumsi oleh anak-anak di bawah umur. Menjadi penyampaian Bapak Kapolda itu bagian dari edukasi dan sosialisasi kepada masyarakat, sekaligus juga peringatan.
Dalam hal ini yang bersifat pornografi maupun pornoaksi itu ada sanksi hukumnya. Ahli Hukum Pidana dan Kriminologi Fakultas Hukum Universitas Udayana Bali menilai,
Apa yang dilakukan oleh masyarakat sebenarnya bisa dikatakan sebagai kontrol sosial.
Namun untuk menjadi kontrol sosial, diharapkan bisa lebih berhati-hati dalam mengunggah video.
Misalkan, dalam kasus video seronok ini, sebisa mungkin pengunggah untuk tidak mempertontonkan secara vulgar.
Minimal ada filter sebelum menjadi konsumsi publik, semisal di blur terlebih dahulu.
Bisa, tapi kontrol sosial yang sifatnya positif.
Orang boleh saja, misalnya ada peristiwa, mereka ke mana mereka harus melaporkan?
Ini harus diberikan saluran.
Kan Menko Info kan sudah punya salurannya.
Polda juga sudah punya salurannya.
Pemda juga sudah punya salurannya.
Sejumlah masyarakat menilai tindakan memviralkan tersebut juga bagian dari proses pelaporan baik kepada publik maupun aparat penegak hukum.
Meski sudah disediakan saluran untuk melapor, tidak semua masyarakat berani datang ke kantor polisi untuk melapor langsung.
Faktor birokratis menjadi salah satu alasan masyarakat enggan berhadapan dengan aparat karena khawatir akan diperiksa secara formal.
Memviralkan itu juga adalah bagian daripada proses pelaporan kepada publik dan juga kepada aparat penegak hukum, dalam ini adalah Polda Bali.
Kalau melapor langsung itu perlu birokrasi, perlu menunggu, perlu ada alat bukti dan sebagainya.
Perlu analisa dan kajian dan sebagainya.
Itu prosesnya terlalu birokratis dan sebagainya.
Dari ketiga kasus video viral tersebut, baru satu kasus yang masuk ke dalam proses hukum.
Sementara dua kasus lainnya masih menunggu hasil dari pemeriksaan kesehatan para pelaku.